Ketua Umum Pengurus Besar Himpunan Mahasiswa Islam HMI Mulyadi Petamsir
Menyatakan organisasi yang dipimpinnya belum memastikan akan ikut dalam aksi 21 Februari atau aksi 212.
Yang akan digelar di depan gedung DPR MPR Senayan, Jakarta.
Lain halnya dengan pengurus Pusat Pemuda Muhammadiyah yang menyampaikan secara tegas.
Jika organisasi mereka tidak akan ikut dalam aksi tersebut.
Meski memiliki perbedaan sikap, kedua organisasi Islam ini sepakat untuk sama-sama memiliki komitmen.
Untuk menolak segala bentuk penistaan agama oleh siapa pun.
Dan meminta penegakan hukum terhadap penista agama diproses sesuai aturan hukum yang berlaku.
Karena berpotensi mengancam disintegrasi bangsa.
Tapi untuk aksi besok, karena kita harus bicarakan dulu dengan teman-teman di dalam.
Sekali lagi, kami baru selesai raker tadi subuh.
Kemudian untuk mengambil kebijakan organisasi.
Pasti kita akan lalui lewat mekanisme rapat organisasi.
Pemuda Muhammadiyah itu secara resmi tidak ikut aksi itu.
Kami tidak bersama dengan aksi itu.
Kami memahami kawan-kawan yang melakukan aksi itu.
Karena itu hak konstitusi mereka, konstitusional mereka.
Tapi kami akan sangat kecewa kalau kemudian aksi itu berujung pada hal-hal yang tidak produktif.
Anarkis misalnya dan segala macam.